Sejumlah warga menyerang Polsek Bayah di Lebak, Banten.
Peristiwa ini menyebabkan sejumlah fasilitas yang dimiliki Polri mengalami kerusakan.
Dilansir detik.com, Kapolres Lebak AKBP Dani Arianto menyatakan,
Mobil patroli ada yang dibakar, kemudian peralatan kantor diacak-acak.
Lebih lanjut, Kapolres mengatakan tidak ada korban jiwa dari penyerangan yang diduga dilakukan nelayan itu.
Penyerangan diduga karena adanya penangkapan nelayan.
Dan sebelum penyerangan, ratusan nelayan melakukan aksi di sekitar Mapolsek Bayah.
Lebih lanjut, Dhani menyatakan penyebab penyerangan masih simpang siur.
Kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kasi Trantib, Kecamatan Bayah, Bapak Usep.
Selamat sore Pak Usep. Pak, bagaimana situasi saat ini? Apakah sudah terkendali, Pak?
Untuk suasana hari ini alhamdulillah terkendali.
Anggota dari Brimob, dari Polda, dari Polres, termasuk dari TNI juga standby di sini, Pak.
Baik, berarti sudah ada dari Brimob, dari TNI yang juga turun untuk mengamankan situasi, Pak ya.
Tapi Pak, jika kita berbicara mengenai kejadian ini, sebenarnya apakah benar kemarahan warga ini diduga akibat ada rekannya yang tertabrak?
Akibat ada salah satu mungkin dari nelayan itu yang ditangkap polisi sebelumnya.
Seperti apa, Pak?
Sebenarnya kronologis kejadian ini?
Oke, terima kasih sebelumnya.
Kejadiannya pada waktu Haji Anwar dengan anak buahnya, Saudara Bubun ya, lagi nunggu benur.
Tiba-tiba ada dua orang yang menodongkan pistol, Pak, ya.
Terus dua orang diangkut pakai mobil minibus warna hitam.
Dibawa, dihalang-halangi oleh nelayannya.
Nelayan tertabrak, Pak.
Tapi hanya cedera ini aja, Pak.
Cedera di kaki, Pak.
Diduga memang sementara itu dari anggota polisi. Ya.
Tapi berpakaian preman.
Juga masih simpang siur Pak beritanya.
Masih dalam pendalaman, Pak.
Baik, masih dalam pendalaman.
Tetapi kalau kita lihat juga Pak, sebelumnya.
Ada sekitar ratusan orang dari detik.com menyebutkan demikian.
Cnnindonesia.com juga menyebutkan demikian yang menyerang kantor kepolisian.
Dan kemudian polisi melakukan evakuasi mandiri seperti itu.
Tetapi berapa lama Pak ini berlangsung?
Dan kemudian apa yang dilakukan mungkin oleh pihak kecamatan untuk meredam amarah massa dan juga warga untuk kembali tenang?
Ya, kalau masa Pak, dari jam 12 juga masa yang demo sudah pada membubarkan diri, Pak. Ya.
Dan jam 12 juga sudah pada bubar ya.
Ini hanya yang menonton aja.
Warga sekitar yang lagi nonton ini aja yang melihat.
Berapa lama Pak waktu yang akhirnya dibutuhkan untuk akhirnya pihak Brimob juga datang ke lokasi?
Untuk menjamin bahwa situasi sudah semakin kondusif seperti itu, Pak?
Perjalanan dari Serang ke Baya itu 3 jam.
Dari Kabupaten Lebak ke Bayah 2 jam ya.
Tadi jam 2 sudah sampai di sini.
Dan sudah aman terkendali, Pak. Ya.
Karena massa sudah membubarkan diri.
Hanya sekarang lagi beres-beres di markas Polsek Praya aja, Pak.
Anggota Polsek dengan Brimob.
Masa sudah membubarkan diri dan sekarang markas kepolisian sedang berberes kembali seperti itu, Pak.
beres puing puingnya saja pak
Kaca habis semua.
Pak, bagaimana juga dengan tahapan penyelidikan lanjutan yang akan dilakukan, Pak?
Sementara saya belum dapat konfirmasi.
nanti saya konfirmasi
Konfirmasi ini dengan Pak Kapolsek, Pak.
Apakah terkait dengan persoalan ini kemudian kecamatan juga melakukan langkah antisipatif lainnya, Pak?
Mungkin untuk mencegah ada lagi mungkin percikan percikan api yang bisa timbul seperti itu, Pak.
Ya, kebetulan ya kantor kami, kantor kecamatan berdampingan dengan Polsek, dengan kantor Koramil, Pak ya.
Jadi kami dari kantor kecamatan, khususnya dari Tantri, hanya membantu aja, Pak.
Hanya membantu ya.
Terutama dari pihak rekan-rekan dari kepolisian dari Didrom, mereka istirahat di tempat kami, Pak.
Berarti akan melakukan mediasi juga seperti itu Pak dari nelayan Benur sebelumnya dan juga dengan pihak kepolisian.
Atau akan seperti apa langkah lanjutannya, Pak?
Saya kurang jelas Pak kalau itu ya, itu dengan pihak kepolisian Pak ya.
Berarti Pak Usep, Kasi Trantib Kecamatan Bayah.
Saat ini situasi sudah cukup terkendali ya.
Ya, dan selanjutnya Pak, selain kerusakan yang terjadi di kantor kepolisian yang juga sempat diacak-acak oleh massa,
Dan juga mobil patroli tadi yang sempat kita dengarkan juga sempat dibakar. Apakah ada kerusakan lain yang timbul seperti itu, Pak?
Kalau kerusakan hanya itu aja, Pak.
Kantor Polsek, kendaraan patroli dan kendaraan pelayanan dan kendaraan roda 2.
Selain itu tidak ada, Pak.
Bagaimana dengan para nelayan, Pak, saat ini?
Terkait dengan sempat ditangkapnya mungkin salah seorang.
Petinggi mereka, salah seorang tokoh nelayan setempat mungkin yang menangkap benur, apakah ini akan membuat mereka berhenti, Pak?
Ya, kalau untuk nelayan ini karena dari berbagai daerah ya.
Karena berbagai daerah gitu.
Mereka sudah pada pulang ke kampungnya masing-masing, Pak.
Hanya mengambilnya kan di daerah Bayah.
Mereka ya ada yang dari Jawa Barat, ada yang dari kecamatan lain gitu Pak.
Berarti sudah membubarkan diri, Pak ya?
Sudah membubarkan diri dari jam 12 juga.
Usep Kasih Trantib Kecamatan Bayah.
Kita harapkan juga kondisi terus kondusif ke depannya.
Siap, siap, siap.